Sebuah truk box bermuatan roti menabrak bagian belakang truk bermuatan buah apel.
Di Jalan Tol Trans Jawa ruas Madiun Kertosono kilometer 620B Kecamatan Saradan, Kabupaten Madiun, Jawa Timur, Senin petang.
Peristiwa kecelakaan terjadi ketika truk box melaju kencang dari Surabaya menuju Madiun.
Diduga sopir truk box mengantuk dan menabrak truk bermuatan apel yang ada di depannya.
Akibat peristiwa ini, kernet truk box bernama Asih Asmoro Wibowo, 43 tahun,
Warga desa Kepanjen, Klaten, Jawa Tengah tewas di lokasi kejadian.
Kedua truk terguling hingga menabrak besi pembatas. Seluruh muatan pun tumpah di jalan.
Rencana mau ngirim ke rest area.
Di titik KM 6 20 200 Bandung, pengemudi.

Sebuah motor yang tengah berboncengan ditabrak motor lainnya dari arah yang
Berlawanan di Jalan Raya Sadeng, Kecamatan Leuwisadeng, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Senin petang.
Akibatnya tiga orang penumpang motor mengalami luka-luka dan langsung dibawa warga ke RSUD.

nasib malang menimpa yohan krasiska dua puluh tiga tahun seorang mahasiswi di jambi yang diduga menjadi korban tabrak lari
Seorang mahasiswi di Jambi yang diduga menjadi korban tabrak lari.
Kecelakaan terjadi di kilometer 57 Jalan Lintas Jambi Muara Bulian, Kecamatan Muara Bulian, Kabupaten Batanghari, Jambi, Senin.

Korban yang mengendarai motor metik diduga ditabrak oleh sebuah truk dari arah berlawanan saat akan mendahului kendaraan yang searah dengannya.
Usai ditabrak, korban tewas di tengah jalan.
Kalau untuk
Kendaraan yang
Tabrak larinya.
Identitasnya sampai dengan saat ini belum diketahui.
Yang pasti berdasarkan keterangan dari saksi yang ada di
kendaraan yang terlibat adalah truk
Kendaraan yang terlibat adalah truk.
Saat ini petugas unit laka dari Satlantas Polres Batanghari.
Masih mendata saksi mata dalam peristiwa kecelakaan ini.
Termasuk mengumpulkan bukti rekaman CCTV di sekitar lokasi. Tim Liputan CNN Indonesia.